Timnas Indonesia U19 akan menjalani pertarungan hidup mati melawan Jepang pada laga perempat final malam nanti.
Pemenang laga ini selain akan melaju ke babak semifinal juga akan secara otomatis akan berlaga pada Piala Dunia U19 di Polandia tahun depan.
Dukungan puluhan ribu supporter yang akan memadati Stadion Gelora Bung Karno sekaligus momen peringatan Hari Sumpah Pemuda.
Diyakini bakal menjadi motivasi tambahan bagi tim asuhan Indra Sjafri untuk mengalahkan Jepang.
Jepang adalah juara bertahan Piala Asia U19 pada 2016 lalu di Bahrain.
Jika Egy Maulana dan kawan-kawan bisa melupakan perlawanan Jepang, maka selain melaju ke semifinal,
Mereka juga akan meraih satu tiket untuk tampil di Piala Dunia U19 2019 mendatang di Polandia.
Pada babak penyisihan grup A sebelumnya, Timnas Indonesia U19 meraih dua kali kemenangan.
Dan sekali kalah. Sekarang harus optimis, besok pertandingan 90 menit, ya kita akan berjuang. Hasil dari pertandingan kita nggak bisa prediksi. Ya, chance kita untuk menang ada, chance Jepang untuk menang ada. Jadi saya tegaskan sekali lagi, Indonesia.
Harus dengan semangat Sumpah Pemuda, ya. Anak-anak aja udah bertekad tuh tadi.
Jadi jangan ada keraguan orang Indonesia lain gitu.
Jadi yang berjuang itu nggak cukup pemain.
Makanya saya kalau 55 ribu besok, kapan perlu ya 75 ribu hadir di sini.
Tapi saya berharap supporter yang betul-betul supporter yang santun.
Lihatkan kultur bangsa Indonesia.
Jadi betul-betul jangan juga mempressure kita untuk merubah.
Game plan kita, ini yang saya takutin. Saya tahu supporter itu berguna bagi kita, yaitu pemain yang ke-12.
Tapi jangan sampai nanti para pemain karena semangatnya game plan yang saya rencanakan berubah gitu.
Sementara Timnas Jepang U19 lolos ke babak 8 besar Piala Asia U19 dengan menyandang status juara Grup B.
Jepang juga menjadi tim yang paling produktif di babak penyisihan grup kejuaraan ini.
Jepang mencetak 13 gol dan kemasukan 3 gol usai mengalahkan Korea Utara 5-2, Thailand 3-1, dan menundukkan Irak 5-0.
Atmosphere will be very, very nice in this stadium, right? Therefore, I'm looking forward to performing in this stadium with
Full pack audiences. We should enjoy to play football in this atmosphere. Yeah, as you say, we have played.
Against Indonesia last March in this stadium. The difference from the March, they have a confidence.
And they are on how to say, following wind.
Because last two matches against Qatar.
mereka menang dari sepuluh di pertandingan arab emirates
10 players against UAE, Arab.
Emirates, they won 1-0. Therefore, now they are on a follow.
Wind. Also, they can play in a home stadium. This is home.
Country for them. Therefore, they have.
Advantage rather than our team players.
Jepang pernah mengalahkan timnas Indonesia U19 dengan skor 4-1 pada laga uji coba.
Yang digelar di Stadion Gelora Bung Karno pada Maret lalu.